Menunggu Mama. Menunggu Mama? Iya. Saya yakin Mama akan datang malam ini dan memberi
non jangan bikin nipi takut non
Papa jadi ke dukun, bersihkan rumah ini.
Kan saya pernah bilang kalau roh istri Mas itu tidak senang kalau aku tinggal di

Anwar harus mengurus semua kepentingan.
Amelia, jangan sampai Amelia tidak mendapatkan.
sayang nanti juga kamu kesembuh